Terjadi di luar rumah sakit di lingkungan Kementerian Kesehatan.
Akan kami teruskan kepada pembina agar dapat ditindaklanjuti sesuai dengan kewenangannya.